Daniar, usai ditangkap oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya Rabu malam yang lalu.
Remaja yang mengancam membunuh Presiden Jokowi dan kemudian viral di media sosial.
Di media sosial ini meminta maaf.
Nah, permintaan maaf ini ia lakukan bersama dengan orang tuanya.
Setelah dilakukan penangkapan oleh penyidik Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Rabu malam kemarin,
Remaja yang mengancam membunuh Presiden Joko Widodo dan viral di media sosial.
Bersama orang tuanya meminta maaf pada Kamis siang.
Kepada presiden dan seluruh masyarakat yang merasa terhina dengan apa yang dilakukannya.
Saya Rasan Jordani, saya minta maaf atas kenakalan saya yang saya anggap bercanda.
Saya benar-benar minta ampun kepada Bapak Jokowi dan seluruh masyarakat Indonesia atas kenakalan saya. Ya, saya.
Tak hanya pelaku, sang ayah juga memohon ampunan kepada Presiden Joko Widodo atas perbuatan anaknya.
Orang tua dari remaja berusia 16 tahun tersebut juga meminta maaf. Yang baru berusia 16 tahun. Tidak ada niatan.
Kepada Presiden dan seluruh masyarakat Indonesia. Ya.
Saya sebagai orang tua daripada Royson mengakui kenakalan daripada anak kami yang baru berusia 16 tahun.
Tidak ada niatan untuk menghina Bapak Presiden Jokowi ataupun menghujat daripada Presiden Jokowi.
Ataupun membenci Bapak Presiden Jokowi.
Kenakalan anak kami ini semata-mata untuk menguji kemampuan daripada pihak kepolisian.
Dan kejadian ini sudah berlangsung sejak kurang lebih 3 bulan yang lalu.
Pada kesempatan ini, saya sebagai orang tua mohon maaf kepada Bapak Presiden Jokowi.
Pihak kepolisian hingga kini masih mendalami motif pelaku atas aksinya menghina dan mengancam presiden.
Kalau niatnya memang dalam rangka untuk menghujat, ada aturan pidananya. Tapi kalau tidak ada niat untuk arah itu, seperti yang
tapi kalau tidak ada niat untuk hal itu
Umur 16 tahun itu kan sudah didalami oleh anggota.
Bahwa yang bersangkutan itu cuma sebenarnya pengen mancing.
Kalau seandainya kita ngerjain.
Pihak kepolisian Polda Metro Jaya masih melakukan pemeriksaan intensif atas kasus penghinaan ini.
pihak kepolisian polda metro jaya masih melakukan pemeriksaan intensif atas kasus penghinaan ini